Tapi gue gak rela lo diperlakuin kayak gini sama mereka.
Kalau lo berani cari masalah sama gue.
Oke guys, karena Tika udah pulang,
Jadi Sandra bisa.
Ih, apaan sih?
Lu tuh rese banget tau gak?
Rese banget, rese, rese.
Iya, jangan mukul-mukul.
Gue sampai kelupaan ada yang mau gue kasih sama lo.
Dipukulin si pacar sih.
Lo ikhlas ngasih bunga ini.
Can I ask you for me?
Aduh.
Pakai kacang sih. Ku akan pastikan. Eh, ini.
Ini punya orang loh.
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
ini udah keliatan
Lu ngapain sih bela-belain bawa gerobak ini?
Abangnya itu punya istri.
Dan istrinya itu mau ngelahirin.
Nah, sekarang tuh dia lagi nyari duit.
Buat lahiran istrinya.
Kasian kan kalau barang dagangannya disita.
Ah, gerobak saya.
Alhamdulillah nggak ditangkap razia.
Soalnya tadi ada petugas razia.
Biar nggak ditangkep.
Ya Allah, Neng baik banget.
Ngelebihin malaikat baiknya.
Udah pacarnya ganteng.
Nengnya cantik lagi.
Yaudah, Neng. Makasih nih, Neng ya. Iya, sama-sama ya, Bang. Hati-hati ya, Bang. Ya.
Udah berantemnya. Jalan yuk. Ya udah. Bob, gue masih pengen hidup, Bob. Iya, bang, bang.
Dalam kecepatan 100 km per jam, truk tronton nggak bisa ngerem mendadak. Aduh. Iya. Tapi gue pegal juga lah. Lu kenapa?
Jadi pada bersandar di gue, emang gue pohon beringin. Ah, emang tahu.
Ini kan juga udah sore kan, terus.
Oh, gue juga mau ada acara di sini.
Ya, kok balik sih? Nggak seru nih.
Bengong aja. Mikirin apa sih lo?
Bentar, ini saya lagi berpikir ini.
Jadi tadi tuh saya lihat Roman Wulan sama lari-lari.
Kayak film India dong.
Taruh, taruh, taruh. Tadi lu lihat Roman sama Wulan lari-lari sambil dorong.
Ngomong-ngomong kebalik nih, otak jadi error.
Lagian juga mana mungkin Roman sama Wulan.
Di sini lari-larian dikejar terantip.
Terus sambil bawa kacang gerobak.
yaudah lah pokoknya ayo

Gue akan balas perbuatan Devon.
Gue emang gak ada rasa sama lo.
Tapi gue gak rela lo diperlakuin kayak gini sama mereka.
Oke guys, karena Tika udah pulang,
Jadi Sandra bisa kita lepaskan.
Eh, jangan lupa.
Handphone sama dompetnya.
Kita ambil dulu.
Ah, pengecut lo semua.
Lo gak akan pernah bisa menang lawan gue.
Jangan berani sama cewek lu.
Pengecut lo.
Ya, kita tunggu ya.
sekarang kita makan
Jangan lu makan.
Oke, nanya lagi kenapa?
Lo gak lihat? Daging mentah.
Kalau lu makan lu mau sakit perut.
Roman, ini tuh emang makanan namanya sushi.
Masa lo gak tau sih?